Masih tentang Ahok, di sela kesibukannya Gubernur DKI Jakarta ini menyempatkan diri mengunjungi makam Soekarno di Blitar.
Ia mengaku sudah lama berkeinginan untuk datang ke makam Bapak pendiri bangsa, namun baru sempat kali ini dilakukannya.
Senin siang, Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri bersama bakal calon gubernur DKI petahana Basuki Cahayapurnama.
Dan bakal calon gubernur sejumlah daerah lain di Indonesia berziarah ke makam Bung Karno.
Di Kelurahan Badogrit, Kota Blitar.
Ikut bergabung dalam rombongan ini bakal calon wakil Ahok, Djarot Saiful Hidayat.
Bakal calon gubernur Banten Rano Karno Ebai, dari Gorontalo Hana Hasanah, Tony Yunus.
Dari Bangka Belitung, Rustam Irwansyah, dari Sulawesi Barat, Ali Baal Masdar, dan dari Papua Barat, Dominingus Mandacan.
Ziarah ini pun diikuti sejumlah kepala daerah di Jawa Timur termasuk Tri Rismaharini.
Dalam kesempatan itu, Ahok membantah jika dikatakan
Ziarah ini untuk meminta restu maju pada pilkada tahun depan.
Ia menyebut ingin mengenal secara dekat bapak pendiri bangsa dan mendoakannya.
Ya, kita nggak bilang minta restu ini.
Yang penting kita mau datang ziarah, semua kepala daerah komitmen.
Pancasila udah dilahirkan, kita semua kepala daerah harus mengamalkan, menjadi contoh teladan.
Kalau nggak sia-sia dong Bung Karno.
Ya kan? Sedih dong. Misalnya.
kalau lihat anak anaknya kalau tidak apa apa bisa menangis di kuburan
Seusai ziarah, rombongan meninggalkan lokasi menuju Pendopo Kabupaten Blitar sebelum kembali ke Jakarta.
Ziarah bersama ini adalah yang pertama kali diadakan rombongan Megawati.